Seperti Thailand dan Vietnam.
Nah, sebenarnya kalau mengacu pada era-era awal kedatangan orang VOC di Banda.
Maka kemudian apa jalan yang bisa saya lakukan bisa jadi ya karena itu korupsi itu.
Iya, kan enak juga ya bisa piknik.
Begitu ridhonya masyarakat melepas kepergian Eril.
Empu-empu tua yang masih aktif di Aeng Tong Tong, seperti Jalal misalnya. Nggak ngopi ya.
Melintasi Laut Banda, perlu waktu sekitar 8 jam berlayar dari Ambon menuju Banda Neira.
Kalau sekarang kan sudah beralih fungsi, sudah termasuk mata pencarian, termasuk nilai ekonomi.
Ahy ini ketua umum Partai Demokrat, sekaligus putra Pak SBY ya.
Itu manajemennya terus membutuhkan.
Mereka bahkan tak lagi berpikir mengembalikan modal atau meraup untung.
Ini memanfaatkan momen-momen terakhir yang kurang lebih ya 8 hingga 7 bulan ya, Mas Nyarwi.
Bagaimana mereka berkiprah untuk rakyat, berkiprah melalui politik.
Di mana guru-gurunya tuh ada di Jakarta, ada di Bali. Nah, kenapa? Ini juga untuk memperbolehkan.
Berulang-ulang itu hasilnya tetap penasaran kok nggak bisa masuk ya.
Di Pidie sendiri menerima dan menampung ratusan pengungsi Rohingya ini.
Jadi kita masih punya PR untuk meningkatkan lagi.
Datang ke Cirebon, wisata ke Cirebon karena jalannya masih sangat lancar.
Itu terjadi pada tahun 29 Mei 1985.
Karena memang bahasa Inggris di tempat kami itu
Bagi warga desa di sepanjang Sungai Seruyan.
Itu dikasih tahu sama temen kan, apa namanya, di sini ada kayak apa menu kayak Eropa gitu.
Lo dipercaya buat jadi wakil kapten.
Tidak hanya menjadi oleh-oleh dan suguhan untuk para tamu.
Gitu loh, yang kayak lebih pakai badan.
Dan juga pengungsi Rohingya ini, Pak?
Nah, dulu sering disampaikan oleh Ibu Puan Maharani Soekarno Putri sebagai Ketua Bappilu.
Karena kan membutuhkan apa ya, it needs the whole village to raise a kid.
Ya, Pak Gusti, kalau dari ketersediaan mungkin boleh jadi memang tercukupi.
Apakah Bapak berani untuk mengambil kebijakan kenaikan harga, Pak? Loh, kalau
Serta perlengkapan bayi dan anak.
Dan sekalian foto mereka.
Itu ada beberapa penyakit yang
Sebagai stand up comedy, menghibur orang.
Bagi seluruh warga Kecamatan Cibitung, Kabupaten Sukabumi.
Bagi Sujai, ia menyukai gagasan yang dijalankan.
Praktik ini diduga sudah berjalan menahun.
Makanya kalau saya bicara dengan tim, kan kita kasih target.
Yang dipimpin oleh Pak Prabowo untuk menominasikan ya.
Karena beberapa waktu yang lalu sempat juga saya lihat nih.
Sudah membaik dibanding tahun 2021 lalu.
Tapi masalahnya Ronaldo dulu itu dia bukan ACL.
Karena ruang dalam itu supaya terjadi kenyamanan di ruang dalam.
Sebagian besar mengatakan Hamas yang mengakibatkan 1.200 penduduk Israel tewas.
Saya sebagai bupati membuat peraturan bupati mengenai pemanfaatan.
Terus untuk durasi dia punya perjalanan itu cepat.
Gue sempet catet nih, ada beberapa poin dari game tadi nih.
Tapi sayang sekali tadi kita nggak bisa ngeliat steaknya.
Oleh karena situ di sini juga kita ada Lanal juga sini kan, ada.
Himbauan kita, kalau kita support aja.
Sesuai spek, kebutuhan, dan waktu peminjaman.
Karena kalau nggak ada tantangan kan.
Gitu. Mungkin ya mereka jadi.
Sebelum hari H-7.
Tapi banyak pemain ada dari Switzerland ada.
Coba pikir yang terbaik untuk kayak pemain-pemain Indonesia.
Gue 2 tahun terakhir ngikutin Arki, emang Arki kalau masalah defense kalau nggak foul trouble ya fall out.
Sampah. Unik kejadian paling.
Warga kota dan wisatawan memiliki kesempatan untuk melarikan diri.
Koreksi harga di beberapa pasar di Jawa Barat.
Bahkan banyak ruas jalan yang rusak parah.
Cedera. Akhirnya aku dipasang center back.
Kalau melihat kondisi saat ini,
Ini bagian dari hadiah yang diberikan atau apa ya.
Semangat dan doa dari ibunya juga terus menyertai selama ia menghadapi masa-masa sulit.
Yang disebut pengganti gula alamiah yang memiliki tingkat kemanisan 200 sampai 300 kali dibandingkan gula biasa.
Ini artinya dirinya harus bisa membagi jadwal pentas.
Dikata-katainnya tuh nggak seberapa, yang bener-bener kacau banget.
Jadi yang membuat itu dari sini, dari Gabahan ini.
Banting setir dari pegawai BUMN menjadi tukang cukur, itulah keputusan strategis yang diambil Iman Taufik sejak memutuskan membuka barbershop pada 2017.
Pertunjukan air mancur di Bundaran HI diadakan setiap hari pukul 6 pagi hingga 11 siang.
Karena para saudagar yang sekaligus pemali itu kan lokasi singgah mereka itu kan sekitar pelabuhan.
Jadi perlu sih edukasi ya buat anak-anak ya.